Di negeri yang jauh, dahulu kala.
Hiduplah seorang putri bernama Putri Windflower.
Yang keluarganya memiliki warisan magis yang aneh.
Sayang, sekarang ini ulang tahunmu yang ke-21.
Pada hari ini, ibu harus memberimu ini.
Tapi ibu sudah lama memilikinya.
Dan mulai hari ini, jimat itu menjadi milikmu.
Ini bukanlah jimat biasa, sayang.
Ibuku memberikannya kepadaku saat aku berusia 21 tahun.
Dan sekarang aku memberikannya kepadamu.
Dan kau harus memberikannya kepada putrimu.
Selama kau memilikinya, cinta, kegembiraan, kemakmuran akan mengikutimu.
Tapi jika kau berpisah dengannya, kau akan dipenuhi kesialan dan kesedihan.
Setidaknya sekali dalam hidupmu, kau akan dipaksa untuk menyerah.
Tapi ingat, apa pun yang terjadi.
Tetaplah percaya dan jangan berpisah dengannya.
Aku akan selalu menyimpannya bersamaku, Bu.
Jadi itulah mengapa dia disayangi oleh semua rakyat dan oleh saudaraku.
Tidak adil baginya untuk memiliki sihir ini.
Sementara putriku dan aku harus menjalani kehidupan biasa.
Harus membuatnya berpisah dengan jimat itu.
Dan sekarang aku harus meninggalkanmu selama setahun.
Agar keajaiban jimat itu bisa menjadi milikmu.
Tapi jangan khawatir, bibimu akan menjagamu dengan baik.
Lalu ratu pergi selama setahun.
Raja mengundang para pangeran dari semua kerajaan di sekitar untuk pesta dansa.
bibi mendengar ini dan sebelum berita itu menyebar
Bi mendengar ini, dan sebelum berita itu menyebar.
Dia membawa sang putri ke hutan yang sepi dengan dalih untuk berlibur.
Dan kemudian berbohong kepada saudaranya.
Windflower tampaknya sakit.
Dia telah diberitahu oleh para dokter untuk tinggal di tempat yang tenang.
Dia tidak bisa hadir di pesta.
Tapi jimat itu sudah memulai keajaibannya.
Kupu-kupu yang sangat cantik.
Pangeran itu tersesat.
Saat ini, dia mendekati pondok tempat Putri Windflower berada.
Mengapa aku merasa sangat tertarik dengan pondok itu?
Mengapa aku merasa begitu tertarik ke jendela?
Pangeran dan sang putri saling memandang.
Dan mereka tahu mereka telah menemukan cinta sejati.
Mereka menikah dengan kemegahan yang luar biasa.
Dan setelah beberapa tahun.
Mereka memiliki seorang putri yang diberi nama Sun.
Kau mengatakan bahwa aku akan menikahi pangeran terbaik sebelum dia.
Tapi dia bahkan tidak harus berada di pesta dansa untuk menemukannya.
Dan sekarang mereka memiliki seorang putri juga.
Itu semua karena keajaiban dari jimat itu.
Dan kita harus mengambil darinya.
Caranya.
Bibi mengundang sang putri dan anaknya untuk berlibur di pegunungan.
Begitu mereka tiba.
Kalian, kalian siapa?
Bayiku, tinggalkan dia.
Yang aku inginkan hanyalah agar kau menyerahkan.
Keajaiban jimat ini akan melindungiku dan putriku.
Mengapa aku merasa kesayanganku Windflower membutuhkanku?
Apa yang kau lakukan di sini, Emerald?
Musuh telah menyerang istri dan anakmu.
Aku tahu ada yang salah, tapi istriku adalah petarung yang hebat.
Mereka mendapatkan bayinya dan dia harus menyerahkan jimatnya, tapi dia menolak.
Tidak, istriku tidak akan mempertaruhkan nyawa putri kami untuk jimat.
Lihat saja sendiri.
Benar, sang pangeran.
Dan dia sangat marah.
bagaimana hati cinta ini
Menyerahkan jimat itu saja. Apa kau
dan saya bertenangkan arrow delapan
Keluarga kita.
Tidak, aku ingin menyimpannya karena jika aku kehilangannya, aku akan kehilanganmu dan yang lainnya.
Apa menurutmu aku mencintaimu karena sepotong perhiasan?
Tidak, itu adalah keluarga.
Cukup, berpisahlah dengan jimat itu sekarang, atau aku akan bertanya-tanya apa kau sungguh mencintai kami.
Sang putri memohon dengan sang pangeran, tetapi dia bersikeras.
Sehingga sang putri harus menyerahkan jimatnya.
Saat jimatnya tidak bersama, sang pangeran kehilangan semua ingatannya dan pergi.
Bibi dan anaknya meninggalkannya untuk mengurus dirinya sendiri.
berikutnya sang putri mencintai dia
Bertahun-tahun berlalu. Dengan hilangnya jimat, hati Putri Windflower menjadi kosong dari segala kegembiraan.
Tapi apa yang tidak hilang adalah kebaikannya.
Ibu, lihat makhluk malang ini terluka. Dia terjebak di semak-semak berduri.
Oh, kasihan. Bagus kau membawanya ke sini.
Mari kita beri dia susu.
Ini adalah satu-satunya susu yang aku miliki hari ini, dan aku menyimpannya untukmu.
Berikan padanya, Ibu. Dia lebih membutuhkannya daripada aku.
Baiklah, kau memang membesarkan putrimu dengan sangat baik, Putri Windflower.
Meskipun kehilangan jimatmu, sudah waktunya kau mendapatkan kesempatan untuk mendapatkannya kembali.
Mari kita kembali ke kerajaan kita dan melihatnya, bahkan jika dia tidak mengenali kita.
Jadi, Putri Windflower dan anaknya kembali ke kerajaan.
Mereka terkejut dengan apa yang mereka lihat.
Apa yang salah dengan orang-orang di sini?
Semua toko tutup. Aura kesedihan yang luar biasa.
Pangeran kita, dia terluka oleh panah beracun. Pangeran tidak punya istri, tidak punya anak.
Jika sesuatu terjadi, siapa yang akan memerintah?
Apa? Bukankah ada cukup banyak dokter di sini yang bisa membantunya?
Racunnya sangat mematikan sehingga jika seseorang menyentuh sang pangeran, racun itu akan menular.
Pangeran akan sembuh, tapi orang yang menyentuhnya akan mati.
Aku akan menyembuhkannya. Aku tidak akan membiarkan pangeran tercintaku mati.
Ini sesuatu yang harus aku lakukan.
Aku tahu. Ayahmu akan menjagamu dengan baik.
Jadi, sang putri pergi ke istana dan dibawa ke pangeran.
Seseorang yang mencintaimu lebih dari hidup itu sendiri. Selamat tinggal, kekasihku.
kenapa aku merasa seolah olah aku mengenalmu
Kenapa aku merasa seolah olah aku mengenalmu?
Jim.

Kau sekarang telah mendapatkan jimat kembali.
Putri Windflower hidup bahagia selamanya.
Bibi dan anaknya dihukum.
Cerita ini diturunkan dari generasi ke generasi.
Sehingga jimat ini melayani barisan putri ini untuk waktu yang sangat lama.